Yang memviralkan? Bukan, Pak. Yang melaporkan soal ini dan memviralkannya adalah Pak Randy. Atas
Perintah Pak Aldebaran. Ya, syukur alhamdulillah deh. Mudah-mudahan cepat ditangkap orangnya. Oh ya.
Dan sekali lagi terima kasih banyak ya buat teleponnya dan juga informasi yang dikabarin ke saya. Sama-sama.
Gini, aku sama Angga itu sebenarnya mau ngomongin penyelidikan kasus Roy yang sedang kita jalani.
Tadi Angga juga udah sempat ngajak Al, tapi Alnya nggak bisa datang. Terima kasih sebelumnya karena.
Kalian mau menyelidiki kasus pembunuhan aku. Berarti kalian percaya memang bukan aku pelakunya.
Mudah-mudahan kita bisa bongkar kasus kematian Roy. Supaya kita bisa tahu dalang sebenarnya. Orang.
Yang udah ngebunuh sahabat gua, Roy. Jin, gue tuh yakin hubungan lu sama Al untuk ke depannya pasti bakal baik-baik aja.
Tapi kalau boleh tahu emang kalian menyelidiki kasusnya udah sampai mana? Sebenarnya sih belum terlalu.
Jauh, Din. Karena data sama informasinya Roy itu masih benar-benar terkunci di memori cloud. Kita.
Butuh passwordnya. Nah, kalau sampai kita menemukan passwordnya, itu artinya data-data dari handphone.
Sama laptopnya harus bisa dipindahkan. Terus aku sama Angga itu sempat ngecek barang-barangnya Roy, Din. Dan aku nemuin.
Rekaman DVD punya Roy. Ini isinya semuanya ngomongin tentang kamu. Ya, tapi tetap aja nggak bisa.
Buat aku sama Angga tahu password memori cloudnya Roy.
hai hai hai selangkang

Dan itu diambil Roy tepat di harinya dia itu terbunuh.
Dan Elsa juga pernah bilang sama aku.
Mungkin aja orang yang ngambil uang itu buat dikasih ke kamu.
Untuk menggugurkan kandungan.
Menggugurkan kandungan, maksud kamu?
Sorry sebelumnya, Din.
Apa kamu pernah hamil dengan Roy?
Enggak, aku gak pernah.
Kamu yakin Elsa bilang kayak gitu?
Elsa bilang sendiri sama aku.
Elsa bilang gitu ke Michelle.
Aku gak pernah bilang begitu ke dia.
Dan ini udah kesekian kalinya Elsa bikin ulah.
Dengan berbohong dan memutarbalikan fakta.
Aku harus bicara sama dia.
Ini pelayan gelagatnya kayaknya aneh banget deh.
Sengaja dilama-lamain di sini.
Mungkin dia menguping semua pembicaraan kita.
Andin gak pernah hamil sama Roy.
Al nggak membantah soal itu.
Sebenarnya tuh gue penasaran.
Pada saat kejadian waktu itu.
Lo gak ada alibi untuk pembelaan.
Bahwa bukan lo yang ngelakuin semuanya.
Dan seharusnya mereka bisa jadi saksi.
Kalau bukan aku pelakunya.
Aku nggak tahu kenapa.
Tiba-tiba mereka menjadi saksi.
Jadi pelakunya aja sih.
Mereka punya bukti aja.
Gak usah ikut campur masalah orang lain di sini.
Lu ngapain bolak-balik dari tadi?
Ini pelayan ketahuan sama Angga.
Harus cabut dari sini.
Gak nguping.

siapa yang suruh lo buat dengerin semua bukti
kenapa lo ngelupin bicara kita disini

gua harus percaya sama lo
dia tuh perempuan
kamu jangan kasar sama perempuan
kamu jangan kasar sama perempuan
masalahnya gue curiga sama dia
Masalahnya gue curiga sama dia.
Dia.
bikin gak sih
Pak.
Kayaknya aku harus duluan deh.
Ada yang pengen aku tanyain soalnya.
Oke, nanti kita atur waktu lagi buat ngobrol ya.
yaudah aku duluan ya
Kita juga pulang aja ya.
Gue juga udah gak mau.
Kita balik aja.
Ini pak orangnya.
Saya mohon pihak kepolisian untuk mencari orang ini, Pak.
Karena dia sudah melakukan penyerangan dan penusukan, Pak.
Datanya saya masukin dulu ke laptop.
Bentar ya, Pak.
Kami buat laporan dulu.
Dan kami akan segera melakukan pencarian dan penyelidikan.
Langsung update ke Bapak.
Ini HP-nya, Pak.
Kalau gitu saya permisi.
Tugas dari Pak Al sudah selesai.
masih ada satu tugas lagi
motor nya dari india
Ada kabar apa ya?
Pelaku penyerangan sudah dilaporkan ke kantor polisi.
Hebat juga idenya Pak Al.
Dengan cara seperti ini.
Gue harus segera kasih tau Pak Nino.
Elsa mana ya?
Dari tadi pergi nggak balik-balik.
Katanya cuma beli handphone.
Selamat siang, Pak Nino.
Kalau saya belum sempat menjenguk Bapak lagi.
Saya tahu Anda juga sibuk kan?
Lagian sekarang alhamdulillah saya udah baikan kok.
Ada kabar apa nih?
Saya mau sampaikan kabar.
Soal pelaku penusukan Anda.
Orangnya sudah dilaporkan ke polisi.
Dan sudah diviralkan di media sosial.
Baguslah kalau begitu.
Orang tersebut cepat ditangkap.
Ini Anda yang melaporkan dan.
Yang melaporkan soal ini dan memviralkannya.
Adalah Pak Randy.
Atas perintah Pak Aldebaran.
Syukur alhamdulillah deh.
Cepat ditangkap orangnya.
Sekali lagi terima kasih banyak ya.
Buat teleponnya dan juga informasi yang di.
Kabarin ke saya.
Semoga lekas pulih ya, Pak.
Aldebaran menyelidiki peristiwa.